Makanya Bapak minum multivitamin ini.
Kalau bapak udah minum itu.
Capek, pegal, kram, kesemutan.
Jadi hilang semua.
Terus jangan lupa.
Katanya Bapak janji.
Saya nggak marah kok.
Neng Ineke nggak jadi pinjam mobil di kantor.
Temennya nggak bisa nganter ke puncak.
Soalnya mau lembur.
Nanti main ke sini lagi ya.
Eh, Bang Udin.
Mau ke mana Bang Udin?
Bang Udin keren deh.
Dari dulu tangan gue masih dingin aja kalau soal urusan mancing.
Gue tadi ketiduran. Terus? Tapi tetap aja umpan gua dimakan ikan.
Misi, Bang. Bisa bikin kunci motor nggak? Waduh, kalau di sini kan ahlinya duplikat kunci motor.
Pasti bisa. Mana tuh kuncinya? Kunci saya hilang, makanya saya mau bikin. Aduh bang, saya tuh di sini.
Bikin duplikat cuci motor, bukan.
Bikin kunci yang hilang. Kalau gitu abang motornya coba ke sini aja. Gitu aja kok repot.
Nih gue kasih ikan gue satu buat lo. Aduh, makasih banyak, Pak Haji.
Im, lu kasih ikan lu atuh ke Odi.
Kagak. Ah, apaan sih?
Euleuh, euleuh, beh, kata almarhum abah saya pernah bilang, orang pelit itu siksanya lebih berat di akhirat.
Ani bilang gua.
Bapak capek ya? Iya.
Tadi Bapak ngajarnya maraton.
Loh, Bapak itu kan ngajarnya sosiologi.
Kenapa ngajarnya maraton? Maksud Bapak, Bapak tadi ngajarnya terus menerus, nggak ada.
Kalau bapak udah minum itu, capek, pegal, kram, kesemutan, jadi hilang semua.

Terus jangan lupa.
Katanya Bapak janji mau bikinin Ibu spanduk kalau kita sudah pindah rumah ke alamat yang baru.
Kalau sama yang punya nggak boleh gimana?
Ih, Bapak belum coba sudah menyerah.
Kalau Bapak istirahat dulu, boleh?

Mak.
Diantar sama laki lo. Bang Ojak tidur, Mak. Oh, seperti itu. Bukan nganterin.
Bininya malah tidur. Kan tadi Bang Ojak udah nganterin Tati ke pasar, Mak.
Surti, lu bukannya mau pulang tadi? Iya, Mak.
Mbak Tati, assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Bapak, Ibu yakin ya kalau spanduknya sudah dipasang, nanti orderan rendang Ibu pasti rame lagi.
Ih, Bapak. Kok diem aja sih?
Bu, menurut artikel yang Bapak baca, bicara sambil makan itu berefek buruk buat pencernaan kita. Jadi
Sur. Bebe udah pulang mancing, Be? Udah. Ini ikan pancingan gua. Dipepes aja ya, Sur.
Nggih, Beh. Iya. Beh, Surti punya info penting tentang emak. Kan gua udah bilang, gua kagak butuh info tentang si Mae.
Oh iya, oke Be. Surti masuk ya, Be. Ya. Sur, bentar dah. Ya, Be. Info penting apaan? Tadi kan Om Herman datang ke rumah emak. Iya. Terus ninggalin duit 2 juta. Katanya buat modal emak bikin kue.
Benar-benar tuh orang.
Mau main curang dia sama gua.
Kamu lagi senang ya, cuy?
Rayakan dong cuy dengan segelas es dawet.
Cuy, mau ke mana?
Es teh manis, Be.
Biar kepala sama hati Babe dingin.